Sebagai salah satu instrumen alternatif dalam rangka pemerataan kesejahteraan dan industri keuangan.
Ekonomi keuangan syariah telah bertransformasi menjadi salah satu pendorong pertumbuhan ekonomi di Indonesia.
Ibarat lentera yang menerangi jalan bagi kemajuan ekonomi yang inklusif.
Indonesia Syariah Economy Festival atau ISEF lahir sebagai salah satu wujud kontribusi nyata Bank Indonesia.
Dalam pengembangan ekonomi dan keuangan syariah sekaligus bentuk respons atas perkembangan pesat ekonomi syariah di Indonesia.
Saya bilang sekarang ini hamzah wasal paling besar adalah Bank Indonesia.
Sehingga pengusaha-pengusaha itu terkumpul dan kemudian juga bagaimana memarket produk-produk yang sudah ada.
Festival ini diinisiasi dengan tujuan merayakan keberagaman produk dan layanan ekonomi syariah.
Serta memfasilitasi kolaborasi antara pelaku usaha, akademisi, dan konsumen.
Dari tahun ke tahun, ISEF telah tumbuh.
Dan berkembang menjadi salah satu event terkemuka dalam kalender ekonomi syariah di Indonesia.
Alhamdulillah, satu dekade ISEP telah semakin mendekatkan Indonesia menjadi pusat ekonomi keuangan syariah dunia.
Menjadi panggung bagi pelaku usaha kecil dan menengah atau UKM.
Yang berfokus pada ekonomi syariah untuk memasarkan produk.
Dari produk keuangan hingga gaya hidup halal.
Setiap aspek diberikan ruang untuk bersinar.
Para inovator dan pelaku usaha juga berkompetisi dalam inovasi bisnis.
Di mana ide-ide kreatif yang berlandaskan ekonomi syariah mendapatkan pengakuan dan dukungan untuk pengembangan lebih lanjut.
Saya dapat pengalaman dari teman kiri, teman kanan yang
Memang mereka sudah pengalaman sekali dengan pakaian muslim dan lain sebagainya.
Itu suatu yang luar biasa bagi saya ke depannya.
Karena memperkenalkan produk halal food ke seluruh dunia.
Dan kita berharap semua pesantren dan sekolah-sekolah, perusahaan segala macam itu sudah berstandar halal.
ISEF bukan hanya tentang bisnis.
Tetapi juga memberikan ruang untuk diskusi dan pembelajaran.
Para ahli dan praktisi ekonomi syariah berbagi pengetahuan serta pengalaman mereka untuk menginspirasi generasi muda.
Dan membuka pintu untuk pemikiran baru.
Sehingga membantu peningkatan kesadaran masyarakat tentang manfaat ekonomi keuangan syariah yang selaras.
Dengan nilai-nilai etika, keadilan, dan berkelanjutan.
Satu program bisa dikatakan impact kalau dia berjalan konsistensi.
Seperti lentera yang tidak hanya menerangi jalan bagi pemiliknya,
Tetapi juga bagi lingkungan sekitar.
ISEF juga menjadi platform di mana pemerintah, Bank Indonesia, dan lembaga terkait lainnya.
Untuk menunjukkan komitmen terhadap pengembangan ekonomi syariah.
Keterlibatan aktif ini menciptakan iklim yang kondusif untuk pertumbuhan Eksyar.
keterlibatan aktif ini menciptakan iklim yang kondusif untuk pertumbuhan ekonomi syariah
keterlibatan aktif ini menciptakan iklim yang kondusif untuk pertumbuhan ekonomi syariah
Untuk menghimpun para stakeholder halal ekonomi syariah bersama-sama hadir di dalam suatu acara.
Bagaimana kita bisa berkolaborasi?
Kita bertemu, kita bersilaturahmi, saling bertukar pikiran, saling membagi ide, dan saling membagi informasi.
Diperkuat dengan kolaborasi lembaga keuangan syariah, lembaga pendidikan, dan organisasi yang berperan dalam mengembangkan ekonomi berbasis syariah di Indonesia.
Melalui inovasi serta percepatan digitalisasi, ISEF akan terus mendorong pertumbuhan, menciptakan peluang, dan memperkuat fondasi ekonomi keuangan syariah di Indonesia.
ISEF ke-10 mudah-mudahan menjadi yang terbesar dan
Terintegrasi sepanjang sejarah kita mengadakan event.
Dalam perjalanan satu dekade yang panjang untuk mewujudkan ekonomi syariah Indonesia yang kuat di masa mendatang.
Lentera Indonesia Syariah Economic Festival atau ISEF akan terus menyala dengan terang sebagai tempat lahirnya sumber ekonomi baru bernama Ekonomi Keuangan Syariah Nasional.
Kami berharap agar beragam inisiatif dan program yang muncul dari ISEF.
Tidak berhenti sampai di sini.
Dengan kerjasama yang kuat, Indonesia dapat menjadi contoh dalam pengembangan ekonomi syariah yang memberi manfaat nyata pada kemajuan peradaban.
Sehingga Indonesia sebagai pusat XR global dapat diwujudkan.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.